Satu persatu mesin judi di kawasan Medan Labuhan, Sumatera Utara ini dihancurkan petugas gabungan.
Dalam penggerebekan rumah yang dijadikan arena judi tembak ikan di Jalan Yong Panahan Hijau pada
Kamis. Aksi petugas ini pun mendapat dukungan dari masyarakat, khususnya para ibu yang bersorak.
Tak ada perlawanan dari pengelola judi saat penggerebekan berlangsung. Barang bukti puluhan
Mesin judi tembak ikan dan dingdong itu pun langsung dibawa ke Polsek Medan Labuhan. Namun
Petugas tak menangkap pengelola atau pemain judi yang ada di lokasi. Kita berharapkan wilayah ini bersih.
Dari segala narkoba, apalagi sampai informasi tentang kesehatan. Ya, mudah-mudahan bersama masyarakat.
Peran serta masyarakat juga kami berharap sama-sama mengajak, menghimbau tetangganya juga.
Jangan sampai. Dalam razia di 8 lokasi perjudian di kawasan Medan Labuhan, petugas
Menyita 20 mesin judi tambak ikan dan 30 unit mesin judi dindong. Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.